Saudara PJ Gubernur Jawa Tengah mengunjungi warga terdampak banjir di Kabupaten Demak.
PJ Gubernur memberikan bantuan pangan serta akan melakukan rehabilitasi infrastruktur yang terdampak banjir.
Pasca banjir yang merendam ribuan rumah di seluruh wilayah Demak,
Terdapat kerusakan parah pada infrastruktur jalan maupun tanggul serta rumah warga.
Dengan membawa bantuan senilai lebih dari 581 juta rupiah yang berupa beras, sembako, telur ayam,
Serta lainnya, PJ Gubernur Jawa Tengah bersama dengan Bapanas mengunjungi warga terdampak banjir di Kabupaten Demak.
Adanya bencana banjir yang merendam wilayah Demak ini membuat kerugian besar terhadap pasokan beras untuk nasional.
Dengan sekitar 200 ribu ton beras.
Yang mestinya bisa dihasilkan petani Demak.
Adanya bencana banjir yang merendam Kabupaten Demak sebagai penghasil beras.
Menjadikan kondisi ini kekurangan pasokan dari petani di wilayah Demak.
Atas kejadian bencana banjir yang melanda Demak,
Bapanas menggandeng BUMN serta pihak swasta untuk membantu kebutuhan pangan warga Demak yang terdampak banjir.
Kita prihatin kepada banjir yang ada di Demak.
Dan tadi bersama Pak Gubernur dan Bu Bupati.
Kita nderek titip tanda sayang kita dari para penggerak ya, di bidang pangan.
Untuk bisa sedikit berbagi pada saudara-saudara, sedulur-sedulur sini.
Perlu diketahui bahwa Demak ini adalah salah satu sumber terbesar penghasil padi yang tentunya nanti menjadi beras.
Sementara itu, PJ Gubernur Jawa Tengah menambahkan,
Akan berkoordinasi dengan BNPB serta Kementerian PUPR.
Untuk melakukan pembenahan infrastruktur serta kondisi rumah warga yang rusak terdampak banjir.
Seluruh tanggul yang jebol, ini yang besarnya ada 4.
Jadi 3 di Grobogan dan satu yang besar, paling besar ini memang di Karanganyar.
Ini berkat kerjasama tentunya dari PUPR, kemudian BNPB.
BPBD baik provinsi maupun kabupaten.
TNI Polri ini sudah bisa tutup dan saat ini memang tinggal penyedotan genangan air yang akan dibuang ke ini ya, ke sungai.
Jadi saat ini ada 22 alat pompa yang terus kami lakukan.
Dan kita harapkan mungkin dalam waktu 2 hari, 3 hari ke depan sudah surut.
Lebih lanjut, PJ Gubernur Jawa Tengah menambahkan akan mempercepat pembenahan infrastruktur.
pada kondisi jalan raya serta tanggul dan rumah warga yang terdampak banjir.
Namun percepatan pemulihan kondisi jalan dan tanggul yang mengalami kerusakan.
Akan dilakukan sebelum pelaksanaan arus mudik maupun balik Lebaran. Heri Widodo, Kompas TV Semarang, Jawa Tengah.